Polisi sudah memeriksa 18 orang saksi terkait kebakaran pabrik petasan di Kosambi, Tangerang, Banten.
Sementara jumlah korban yang meninggal dunia bertambah 2 orang, yakni Nur Hayati dan Atin.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Argo Yuwono mengatakan,
Dari 18 saksi yang sudah diperiksa, ada dua saksi yang melihat langsung percikan api.
Salah satunya Husnul yang bersama Subarna Ega tengah mengelas.
Polisi juga sudah memeriksa rumah Sabarna Ega di Cililin, Bandung.
Dan polisi tidak menemukan keberadaan Subarna Ega.
Istri dan orang tua Subarna Ega pun sudah datang ke Rumah Sakit Polri.
Untuk memastikan apakah Subarna Ega turut meninggal dunia.
Kepolisian baru menetapkan status tersangka kepada Indra Liono.
Pemilik pabrik, dan Direktur Operasional Andri Hartanto.
Jadi penyebab kebakaran ya, sudah ada beberapa saksi yang sudah kita periksa ya.
Kita sudah memeriksa 18 saksi ya, yang sudah kita BAP ya, yang kita BAP itu. 18.
Saksi dan dua tersangka sudah kita berita acara pemeriksaan.
Kemarin-kemarin masih beberapa yang kita integrasi saja.
Jadi dari 18 saksi ini ada dua saksi yang mengetahui langsung.
Berkaitan dengan percikan bunga apilas di situ.
Ada saksi yang
Namanya Pak Kusnul ya, Pak Kusnul itu.
Dia sama-sama dengan
Sama-sama dengan tukang lasnya ini, si Subarna Ega ini.
Dia ada di atas dia, sama-sama.
Yang satu itu Jepara Eka yang ngelas, yang saksi Kusnul itu yang megang besinya.
Tapi pada saat dia itu megang besi, besi yang untuk dilas itu,
Atau dia merasa panas itu.
Akhirnya dia melihat di bawah panas, dia langsung lari.
Lari loncat ya, loncat dia kena asbes pecah, asbesnya jebol.
Dan dia lari sekuat tenaga.
Artinya dia keluar lewat pintu depan, ya.
Karena dia bisa keluar lewat pintu depan.
Sehingga dia selamat di situ.
Dan dia juga tidak
yang terpenting dia lari sekuat tenaga dia menyelamatkan diri

itu di situ

kenapa precedigo ini seperti umumnya jarang seperti print nya

tetapi misalnya raped man